Pertumbuhan ekonomi Indonesia yang dinilai cukup stabil tidak serta-merta menghapus ketimpangan kaya dan miskin yang terjadi di Indonesia.
Oxfam, organisasi nirlaba yang fokus pada pembangunan penanggulangan bencana dan advokasi, merilis sebuah laporan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, menurut juru bicara Oxfam Indonesia, Dini Widyastuti,
Laporan tersebut mendukung pesan betapa pentingnya dan mendesaknya penurunan ketimpangan.
Berdasarkan data Oxfam, kekayaan kolektif 4 orang terkaya di Indonesia.
Senilai 25 miliar dolar Amerika, setara dengan kekayaan 100 juta orang termiskin.
Hal tersebut beriringan dengan tingkat kesenjangan antara kaya dan miskin di Indonesia.
Tumbuh lebih cepat dibandingkan dengan negara Asia Tenggara lainnya.
Meluasnya kesenjangan antara kaya dan miskin mengancam kesejahteraan rakyat.
Karena jika tidak segera diatasi akan menyebabkan ketidakstabilan di masyarakat.